Menolak ditilang, seorang pengemudi mobil mengamuk dan menyerang anggota Polantas Polsek Medan Timur.
Peristiwa ini pun viral di media sosial setelah diunggah warga yang merekam keributan tersebut.
Keributan antara anggota Polantas Polsek Medan Timur, Bripka JR Hasugian.
Dengan seorang pengendara mobil terjadi di simpang Jalan Krakatau, Simpang Jalan Bilal Medan.
Sumatera Utara, Senin 22 Oktober 2018.
Pria berkaos putih dan bercelana pendek yang tidak terima ditilang ini mengamuk dan menyerang petugas.
Pria ini juga merampas handy talkie HT petugas yang tergantung di bagian keras seragamnya.
Di hadapan warga dan pengguna jalan, keduanya nyaris adu jotos.
Meski menolak dan mengeluarkan kata-kata kasar, Bripka Hasugian tetap memberikan surat tilang kepada si pengemudi.
Selain memberikan surat tilang, Bripka JR Hasugian juga menahan SIM dan STNK mobil.
Karena pengemudi kedapatan melanggar lalu lintas saat lampu merah menyala.
Ditilang, kemudian ada terjadi dia tidak menerima atas tindakan yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Yang sedang menjalankan tugas dengan pakai seragam, dengan tugas negara, bahkan saya mendapat laporan juga bahwa HT-nya diambil.
Terkait kasus ini, kepolisian akan memeriksa Bripka JR Hasugian dan si pengemudi mobil.
Resi Erlangga, Medan.